Makanya Bang, kalau tidur jangan kebanyakan.
Ini abang bukan gara-gara kebanyakan tidur. Salah bantal.
Bantal disalahin, bisa gerak aja enggak.
Tati, kalau kata orang dulu kagak bisa nengok itu gara-gara salah bantal.
Ya udah sana marahin bantalnya.
Nyucinya yang bener dong.
Saya tidak sengaja.
Saya berjanji akan lebih rajin lagi sikat gigi.
Hembusnya jangan kencang-kencang.
Nyebar ke gua.
Saya berjanji akan lebih rajin lagi sikat gigi.
Saya berjanji akan lebih rajin lagi sikat gigi.
Eh.
Iya.
Sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Ojak tunggu.
Saya cuma mau tanya, apa benar?
Babe mau naikin seluruh sewa kontrakannya. Wah.
Kalau itu saya nggak tahu, Bu.
Ibu tanya aja langsung sama Babe.
Saya berjanji akan lebih rajin lagi sikat gigi.
Saya janji akan lebih rajin lagi sikat gigi.
Busnya berhenti dulu.
Kasian tuh customer.
Selamat datang kembali di parkiran kami.
Motornya sudah selesai.
soalnya saya nggak bisa kerja dilihatin sama ditungguin
Bang.
saya senang kamu minta berhenti
Maaf bang, ini motor mau.
Dicuci semuanya. Iya, Mas, kan kita mau.
Emang buat mau nyuci. Pak Muklis.
Saya mau berhenti aja jadi tukang cuci motor.
Hari ini. Loh, kenapa? Soalnya saya nggak bisa.
Kerja diliatin sama ditunggu.
Saya juga nggak bisa.
Kerja cepet. Saya senang kamu minta.
Berhenti. Soalnya saya nggak tega untuk mecat kamu. Ini uang buat jajan kamu.
Terima kasih Pak Muklis. Saya mau kembali ke pangkalan. Lah, Pak, terus.
Motor kita ini gimana?
Maaf, Mas, tukang.

awku belum lebih panjang
Aduh, gimana sih, Pak?
enggak ada oh alia sees
Bunga mau ke mana?
Mau CFD-an, Car Free Day-an, Pak.
Jam 7 kok CFD-an.
Udah panas, rame.
CFD itu baiknya tadi pagi jam 6, Bunga.
Dah, Bunga pamit dulu ya, Pak. Ya. Dadah, Bapak.
Leher abang kenapa?
lan buckets duluan aja
Bapak mau ngojek?
Makanya Bang, kalau tidur jangan kebanyakan.
Ini abang bukan gara-gara kebanyakan tidur.
Bisa gerak aja enggak.
Eh, Tati, kalau kata orang dulu kagak bisa nengok itu.
Itu gara-gara salah bantal.
Ya udah sana marahin bantalnya.
Katanya sakit leher, nggak bisa nengok.
Masih inget sarapan.
Ampun, ampun.
Bunga mau ke mana?
Om Pur anter, tapi 20.000 ya.
Pak, Bapak sampai sini aja ya.
Bapak sampai sini aja ya.
Bawa bapak ini deh.
Sarapannya udah kelar belum? Abang lapar banget ini.
Kalau abang manggilin mulu jadinya lama.
Abang sih manggilin mulu, minyak jadi lodoh deh.
Tunggu sebentar ya.
Yang, kok cuma teh doang, minyak mana?
Kan mienya udah lodoh, mau?
Ya udah kagak enak.
Ya bikinin lagi dah yang baru.
Ya udah yang lodo aja dah.
Aduh, ada-ada aja sini leher.
Ada.
Yang, taruh jangan di situ dong.
Emangnya kenapa sih?
Ya abang susah ngambilnya.